Ya, dalam 2 tahun ini.

Yang namanya keinginan masyarakat, yang namanya teriakan-teriakan seperti itu kan.
Sudah sering saya dengar, tetapi yang jelas konstitusi kita sudah jelas.
Kita harus taat, harus patuh terhadap konstitusi.